Kita ke informasi lain, I Gede Aryastina alias Jering sujud di kaki ibunya.
Sesaat setelah tiba di Pengadilan Negeri Denpasar Selasa pagi.
Drummer grup band Superman is Dead ini akan menjalani sidang lanjutan pembacaan pledoi.
Jering datang ke Pengadilan Negeri Denpasar dengan tangan terborgol dan mengenakan rompi tahanan.
Berbeda dengan sidang sebelumnya, kali ini Ibunda Jerinx yang juga Ida RSI turut hadir.
Memberikan dukungan dan membawakan tirta suci.
Usai dipercikan tirta suci, Jering bersujud di depan sang ibu.
Jerinx mengaku senang dan berharap mendapatkan keadilan di persidangan.
Hari ini Jering membacakan keberatannya melalui pledoi atas tuntutan 3 tahun penjara dari jaksa penuntut umum.
Bersama dengan kedatangan. Senang sekali kan ibu saya anak tunggal, punya ibu cuma satu ya senang sekali.
Dukungan yang sangat bagus untuk hari ini, semoga bisa diberikan jalan.